Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Untuk memeriahkan kemerdekaan RI yang ke-70.
Sejumlah pemuda di Ponorogo menggelar lomba ala Ninja Warrior di tengah sungai.
Lomba ini sengaja digelar selain sebagai ajang tali silaturahmi.
Juga untuk mengkampanyekan kebersihan lingkungan, terutama kebersihan sungai.
Sambut Hari Kemerdekaan Bangsa Indonesia yang ke-72 tahun.
Warga Desa Jabung, Kecamatan Mlarak, Ponorogo.
Menggelar lomba layaknya Ninja Warrior di tengah sungai.
Meski hanya menggunakan alat seadanya.
Namun banyak warga yang ikuti lomba berhadiah utama uang Rp100.000.
Meski banyak yang gagal mencapai garis finish.
Namun para peserta mengaku senang dengan adanya lomba Ninja Warrior ala pedesaan ini.
Apalagi, lima tantangan yang diberikan tergolong susah ditaklukkan.
Terutama tantangan menaiki sepeda kayu di atas papan yang memiliki lebar hanya 10 cm.
Tak hanya untuk memeriahkan Hari Kemerdekaan RI.
Lomba ini ditujukan untuk memupuk semangat kebersamaan warga Desa Jabung.
Yang memang selama ini nyaris hilang.
Panitia sengaja mengadakan lomba di tengah sungai.
Untuk mengkampanyekan agar warga menjaga kebersihan dan ekosistem sungai.
Saya ingin mengajak masyarakat, khususnya Desa Jabung.
Untuk menjaga kebersihan sungai ini.
Jangan membuang sampah sembarangan di sungai.
Atau limbah lainnya yang membahayakan ekosistem di dalam air.
Bagi peserta yang berhasil mencapai garis finish,
Uang Rp100.000 berhak dimiliki.